Selanjutnya kita cek lagi nih suasana atau semarak Ramadan di luar negeri.
Ada sebuah negeri di Kepulauan Samudra Hindia bernama Mauritius.
Ternyata dihuni ratusan ribu umat Islam.
Dan menurut World Factbook, populasi Muslim di Mauritius mencapai 214 ribu jiwa.
Dari total 2 juta penduduknya.
Meski tergolong minoritas, umat Islam di Mauritius diberikan kebebasan untuk menjalankan ibadahnya.
Dilansir dari Republika, pemerintah Mauritius bahkan sudah sejak lama
Mengakui Idul Fitri sebagai hari libur nasional.
Pelaksanaan sholat Jumat juga bahkan diperbolehkan di area publik.
Apabila ruangan masjid tidak cukup untuk menampung jamaah.
Umat Islam di sana juga dipersilakan menggunakan pengeras suara ketika hendak mengumandangkan azan.
Jadi makanya ini suasana Ramadan di negara Mauritius terasa seperti di negara Muslim lainnya.
Mauritius memiliki sejumlah masjid bersejarah.
Di ibu kota Port Louis.
Misalnya berdiri Masjid Jum'ah yang merupakan masjid utama di negeri kepulauan ini.
Dibangun sekitar 1850-an, Masjid Jum'ah ini awalnya lebih dikenal sebagai Masjid Arab.
Karena warga sekitar salah mengira pendiri masjid yang datang dari India ini sebagai orang Arab.
Karena didirikan warga keturunan India, tak heran jika arsitektur Masjid Jum'ah.
Ini kental dengan nuansa bangsa Moor dan dinasti Mughal.
Di masjid yang sama juga terdapat kantor Dewan Urusan Halal serta lembaga riset halal.
Muslim minoritas begitu katakanlah.
Jadi makanan halal untuk mencarinya ditambah lagi musim dingin semakin sulit atau sudah banyak yang jual di sana makanan halal?
Oh, gampang sekali, Mbak.
Jadi di semua restoran tuh sudah ada sertifikat halalnya.
Jadi kita gampang untuk memilih makanan yang halal.
Begitu juga di supermarket, pilihan makan halal cukup banyak dan tentu dengan sertifikat halal.
Mas Gatot sudah berapa lama tinggal di Mauritius?
Sudah berapa kali Ramadan dirasakan?
Masih baru, Mbak, saya baru datang di bulan akhir Januari yang lalu.
Oke, jadi ini Ramadan pertama ya di sana?
Ramadan pertama ya.
Kalau Ramadan pertama artinya ada apa ya, shock culture lah, ketemu dengan warga-warga yang mayoritas bukan muslim di sana.
Toleransi mereka terhadap Mas Gatot yang sedang berpuasa seperti apa?
Cukup tinggi kok. Kebetulan di kantor juga saya nggak satu.
Satu-satunya yang berpuasa di kantor ada sekitar empat orang dengan saya yang berpuasa.
Jadi mereka sudah terbiasa dengan orang yang berpuasa juga, nggak terlalu bermasalah.
Oke, tapi di informasi sebelumnya nih katanya kan masjidnya ada masjid dari India yang bangun.
Berarti ini artinya dominasi masyarakat India ataupun masakan India cukup kental dong di sana?
Iya, betul Mbak. Jadi mayoritas penduduk asli itu berasal dari India.
Karena dulu dibawa oleh Inggris sebagai pekerja di perkebunan tebu.
Jadi keturunan India sangat dominasi di sini, makanya juga dominasi oleh pemeluk agama Hindu.
Mas Gatot tarik nafas dulu nih biar nggak deg-degan.
Tapi kalau masakan Indonesia di sana ini nggak sih jadi apa ya, langganan misalnya warga negara Indonesia berkumpul terus bawa makanan kayak kolak pisang, kayak gorengan.
Tetap ada nggak sih kayak gitu?
Ya ada Mbak. Jadi hubungan dengan warga negara Indonesia sini cukup dekat karena kita juga nggak terlalu banyak.
Menurut data hanya sekitar 120 orang. Sebagian besar bekerja di profesional atau di bidang perhotelan juga ada, atau menikah dengan warga setempat.
Ini di Mauritius. Jadi kadang-kadang kita. Nah, ini di Mauritius lagi jam berapa sih? Bagaimana, Mbak?
Kan tengah malam, Mbak, sekitar jam 12 malam.
Jadi mau sahur nanti kira-kira jam?
Sahur masih jam, biasanya saya sahur jam 4-an baru jam 4.
Karena imsaknya jam 5.20 masih, Mbak.
Apa makanan yang biasanya disajikan atau dibuat untuk sahur? Menu sahurnya apa?
Kalau di rumah sih makanan Indonesia pasti, Mbak.
Jadi di situ ada yang bikin kah atau beli atau gimana tuh?
Oh, saya sama keluarga, jadi istri saya yang masak.
Oh, oke. Ada kami punya gambar kiriman nih dari Mas Gatot.
Ada warga yang cari takjil, cari-cari makanan buat buka.
Apa memang di sana apa ya, ada bazar yang dilakukan setiap mau buka puasa, jadi orang-orang beli di situ?
Sama aja kayak di Indonesia, kayak di Benhil atau di mana, di Jalan Sudirman begitu? Ada juga kayak gitu?
Iya ada, biasanya sekitar daerah masjid, Mbak.
Kebetulan yang saya kirim kemarin itu adalah.
Di sekitar Masjid Jum'ah, salah satu masjid tertua di Mauritius.
Jadi mereka di sekitar daerah situ orang-orang berjualan makanan khas Mauritius untuk berbuka seperti naan.
Memang seperti makanan India tapi nannya berbeda.
Dan Mauritius ini lebih mirip seperti roti.
Punya isi macam-macam, ada yang berisi keju, coklat, atau daging, ayam, dan sapi.
Juga selain itu juga mereka menjual peralatan ibadah seperti sajadah dan lain sebagainya.
Di sekitar Masjid Jumlah ini memang dulunya juga mayoritas pemeluk agama Islam.
Jadi nanti menjelang Idul Fitri akan pergi sekitar situ untuk membeli persiapan untuk Idul Fitri.
Oke, tapi kalau berbicara soal Masjid Jum'ah, kegiatan apa atau agenda apa yang biasanya dilakukan setiap bulan puasa di sana?
Ini kalau kita bicara soal Masjid Jum'ah, agenda apa sih yang rutin dilakukan setiap bulan Ramadan di sana?
Maaf, nggak dengar suaranya saya.
Tidak dengar.
Atau ini ya, apa namanya, paling tidak kita sudah mendapatkan sedikit gambaran lah berpuasa di Mauritius.
Mas Gatot, mohon maaf ada gangguan komunikasi, sepertinya kita harus tutup sambungan Skype-nya.
Gatot Hari Gunawan, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami di Viral Ramadan.